Olahraga bela diri taekwondo kian diminati terutama di kalangan pelajar.
Hal ini terlihat pada Sabtu pagi di gelanggang olahraga Ciracas, Jakarta Timur.
Pengurus Provinsi DKI Jakarta cabang olahraga bela diri Taekwondo mengadakan Liga Taekwondo DKI Jakarta yang keempat.
Di liga ini ada dua kelas yang dilombakan untuk kelas pemula dan prestasi.
Ada 3.000 atlet yang ikut dalam kejuaraan ini.
Atlet dari kelas prestasi dan 500 atlet dari kelas pemula.
Untuk kelas prestasi usia atlet 12 sampai 15 tahun.
Sedangkan untuk atlet pemula usia di bawah 10 tahun.
Kejuaraan ini diikuti oleh sejumlah klub taekwondo baik dari Jakarta maupun luar Jakarta.
Tentunya program pemerintah dalam pembinaan olahraga ini ya kita sangat mendukung.
Sehingga juga dalam hal ini ya tentunya untuk mengisi kantong-kantong pembinaan.
Ya perlu kita mempersiapkan juga atlet-atletnya dalam rangka pembinaan secara berlanjut tadi.
Para peserta Liga Taekwondo tampak antusias mengikuti kejuaraan ini.
Latihan biasa, TC, terus ada tryout sparring juga.
Harapan saya bisa dapat medali emas dan juara.
Diharapkan dengan adanya kejuaraan seperti ini dapat menyaring para bibit atlet muda.
Yang nantinya akan dibina menjadi atlet yang dapat bertanding.
Baik di dalam negeri maupun di kancah internasional.
Eko Budi, Jakarta.